Hanya bersikap profesional.
Bapak atasan saya dan hubungan kita memang sebatas hubungan pekerjaan.
Saya permisi, Pak.
Saya benar-benar ada pekerjaan yang harus saya lakukan.
Ayo ini dimakan. Dihabisin ya. Iya, makasih banyak loh, Bu. Dimakan.
Tante, itu Aura.
Tasya. Ram.
Aura, Tasya.
Aku kangen banget sama kamu.
Aku juga kangen banget sama kamu.
Ya ampun, kamu cantik banget sekarang, beda banget.
Iya, Tante Meli.
Kemarin aku baru tahu kalau kamu diadopsi.
Iya Tasya, aku lupa cerita sama kamu.
Kamu senang banget sama Nenek Ajeng.
Nyonya Ajeng tuh orangnya baik.
Ya dong, pasti seneng banget.
Secara Nenek Ajeng itu kan yang punya hotel, udah kebayang kan?
Punya hotel kayak gimana, rumahnya segede apa, kamar kamu pasti lebih gede daripada Bening, ya kan?
Kamu tuh gimana sih?
Mau ngambil ayam aja sampai nyenggol gelas segala.
Aku gak sengaja, Oma. Aku minta maaf.
Tapi Oma gak suka sama aku.
Ampun, Nenek kangen sekali sama kamu.
Tinggal sama keluarga angkat kamu.
Kamu bahagia kan? Mereka baik kan sama kamu kan?
Oh, syukurlah. Nenek kangen sekali.
You anak cantik.
Beda kalau sama aku.
Mungkin Oma bakal lebih senang kalau aku nggak ada.
Maaf sebelumnya. Sekarang kita semua di rumah manggil Bening Tasya.
Oh, iya, Nek. Sekarang panggil aku Tasya ya.
Om Pak Vero bilang nama aku jadi kayak gitu.
Iya, nenek sekarang panggilnya Tasya, ya.
Gimana kalau sekarang kita makan yuk di restoran?
Ada restoran yang enak. Yuk.
Maaf Bu, ini kan saya sama Tasya tadi habis dari pasar.
Jadi nggak mungkin dong masa ke kafe bawa-bawa keranjang kayak gini.
Jadi lebih baik kita pulang aja ya, makasih, mungkin lain kali.
Gak apa-apa, yuk sebentar.
Ya, kangen soalnya sama Bening, sama Tasya.
Coba sana ke sana.
Itu.
Kenapa kamu sendirian di jalanan? Aura.
Aura, kamu tuh ke mana sih?
Kamu kok malah jalan-jalan sendiri?
Kalau aku bilang aku mau pergi, pasti Oma tambah marah.
Aku cuma mau lihat-lihat aja kok, Oma.
Kalau nanti kamu kesasar gimana?
Nah, sekarang Oma mau ngajak makan Tasya sama Mbak Meli.
Baik, terima kasih, biar saya siapkan pesanan.
Nah.
Permisi, Pak.
Kamu nggak harus menghindar setiap kali kamu melihat saya.
Saya nggak menghindari Bapak.
Buktinya kemarin saya ikut makan malam dengan Aura dan Bapak.
Itu karena orang yang minta.
Pasti kamu tolak juga.
Nay, setiap kali saya mau ajak kamu bicara, atau saya mau minta tolong sama kamu,
Kamu selalu bilang, "Pak, saya buru-buru mau kerja." Terus kamu ninggalin saya deh.
Apa itu namanya kamu gak menghindarin saya?
Nay, ini ada hubungannya sama mama saya.
ibu aja gak percaya
Gak pernah menekan saya.
Gak mungkin kamu menghindari saya tanpa sebab.
Tolong jujur. Nay, jujur.
Mama saya yang buat kamu bersikap kayak gini.
Hanya bersikap profesional.
Bapak atasan saya dan hubungan kita memang sebatas hubungan pekerjaan.
Saya permisi, Pak.
Saya benar-benar ada pekerjaan yang harus saya lakukan.
Habis ya. Enak.
Cobain nggak? Gak usah, itu buat kamu.
Mau coba punya.
Boleh nggak cicipin punya Tasya?
Pantesan kamu suka.
Nah, ini sekarang kamu yang ngabisin.
Ini kalau makan sup.
Piringnya harus dideketin tuh.
Terus ya, ininya jangan sampai bunyi-bunyi terus.
Nah, jangan sampai kayak begitu.
Ini kalau dideketin supaya airnya nggak tumpah.
Makannya lebih nyaman ya.
Biar nggak tumpah.
Aura deketin juga.
Biar nggak tumpah makannya.
Tante Meli boleh nggak nyobain punya Aura?
Boleh banget, Tante.
Sama kan sama punya Bening.
Makasih ya.
Iya, makasih banyak loh, Bu.
Udah nraktir Meli sama Tasya nih.
Tasya, nenek senang sekali hari ini bisa makan sama Tasya.
Ini boneka nenek beliin buat Tasya.
Gak usah, Nek.
Buat Aura aja.
Kalau buat Aura, kapan-kapan nenek bisa beliin.
ya udah sayang
Terima aja. Makasih ya, Nek. Aku suka banget.
Padahal kan aku cucu yang diadopsi.
Tapi kenapa perhatian Oma selalu ke Tasya?